Mungkin Bapak mau lihat.
Boleh. Bapak bisa datang ke rumah saya?
Baik, saya sekarang ke sana ya.
Boleh minta share locnya rumah Bu Linda ya?
Baik, saya kirim.
Papa kamu keren banget, Rena.
Yuk kita main teman-teman.
Kamu kok pinter banget sih, Mas?
Bisa bikin Rena bahagia loh di sini.
Saya juga pintar bikin kamu bahagia.
Kamu gak mau ikutan main juga?
Ikutan sama Rena.
Halo, Pak Aldebaran.
Ini saya Bu Linda.
Dan saya menemukan HP suami saya.
Mungkin Bapak mau lihat.
Boleh saya lihat handphonenya?
Bapak bisa datang ke rumah saya?
Baik, saya sekarang ke sana ya.
Boleh minta share locnya rumah Bu Linda ya?
Baik, saya kirim.
Aku pergi dulu ya.
Aku mau ketemu sama seseorang yang ada hubungannya sama peneror kita.
Aku mau cari tahu dulu ya.
yaudah oke hati hati ya

Bisa dapet titik terang ya.
Supaya kita tahu siapa peneror dan apa tujuannya.
Saya berangkat dulu.
Saya titip rumah ya.
Tolong jaga dengan baik.
Aku keren semua.
Papa pergi dulu sebentar ya.
Papa ada urusan.
Habis itu papa sekalian juga mau ke kantor.
Rena seneng seneng ya main sama temen temen.

Udah lupain, lupain.
Udah gak usah lo pikirin lagi.
Sampai sekarang aja dia tetap gak hubungin lo.
Mending gue berangkat kerja deh kalau kayak gini.
Kamu ada masalah?
kenapa kepala kamu bergegas
Dipukul-pukul gitu?
Enggak ada masalah kok.
Aku kayaknya harus berangkat kerja deh.
Loket kamu.
Nggak jadi makan?
Nggak jadi, nanti aja, Kak.
Aku juga belum lapar kok.
Nanti di kantor aja.
Aku duluan ya.
Ini pasti gara-gara cinta jadi linglung, kamu lihat kan?
Masa kepala dipukul pakai pintu?
Ya kayak kamu enggak aja deh.
Gue sekarang lagi mau ke rumahnya.
Lo kalau memang ada waktu bisa samperin gue gak ke sana?
Kalau memang bisa, gue share log alamat rumahnya dulu.
Yaudah kalau begitu lu share loc aja ya.
aku keluar bentar ya
Gak usah basa-basi.
Keluar bentar ya, bantuin Al.
gak ada berantem berantem lagi kakak
Pokoknya.

Gak ada berantem-berantem sama sekali ya.
Jadi belum lama ini ada narapidana yang meninggal.
Jadi sekarang aku sama Al mau ketemu istrinya dia.
Namanya Ibu Linda.
Kita cuma butuh informasi dari dia.
Tapi emangnya aman?
Kan aku udah janji sama kamu.
Tapi aku minta satu sama kamu.
Aku gak mau lihat kamu mukanya bonyok-bonyok lagi kayak kemarin ya.
Kamu sayang banget sama aku ya.
Kan aku udah ngomong tadi.
Kamu hari ini nggak praktek kan ya?
Di rumah aja.
Di depan ada orang-orang kepercayaan aku udah jagain kamu ya.
Ke mana pun kamu mau pergi.
Gak boleh sendirian.
Ya, dan kabarin aku.
tolong belum dimulai
pebalik anak hak
Bentar, ada yang jalan.
Gimana?
tapi nitar tetap ngeri
Aja kayak mama kamu tau gak? Senangnya makan gemblong.
Eh, serius? Mama juga suka makan gemblong?
Pantesan mama pasti dulu tuh manis banget.
Kalian mau nikah muda deh.
Dengerin, mama kamu itu yang terbaik bagi papa.
Di kehidupan papa yang keras.
Makanya Papa bisa tergila-gila. Ini kamu sekarang.
Bentar ya, Pak.
Bang, beli gemblongnya dong.
Oh, boleh, boleh, boleh.
Beli dua ya.
Gak usah, ambil aja.
Yuk kita makan dulu, Pak.
Capek lari mulu.
Nggak terlalu manis.
Aku satu lagi aja ya.
Selebihnya buat kamu.
Kamu nanti gendut sendiri.
Kenapa kita berhenti?
Tunggu bentar ya.
Saya mau beli makanan dulu.
Biar saya aja, Pak.
Enggak, udah. Saya aja.
Itu kan?
saya yang salah memang
Bisa bawa.
Mas.
terima kasih pak